Nggak ada. Tadi kan nggak bilang mau ke mana-mana.
Itu kan Nino, suaminya Elsa.
Aku tanya sama dia ya?
Siapa tahu aja dia tahu papa di mana.
Tapi ada itu.
Sana nggak ya?
Aku coba tanya aja deh.
Kenapa lama banget penanganannya ya?
Semoga Dennis baik-baik aja.
Dia kunci dari semua permasalahan ini.
Mas, kamu di mana? Ini kan udah malam.
Kita mau makan malam di rumah.
Kamu udah deket rumah?
Kalau kamu udah deket rumah.
Kita semua bakal nungguin kamu.
Kalian duluan aja.
Makannya ya, saya masih di kantor nih.
Kerjaan saya numpuk.
Banyak banget yang harus saya selesaikan.
Tapi kamu udah makan belum, Mas?
Yaudah nanti saya makan.
Saya belum makan.
udah gak usah mikirin saya
Kamu tenang aja udah.
Makan duluan sana ya.
Jangan sampai telat.
Ya udah kalau gitu.
Maaf Pak, dokter mau bicara.
Kata Mas Al dia di kantor.
Kenapa ada dokter?
Apa Mas Al bohong sama aku?
Dia ngapain ke dokter?
Al udah di jalan?
Masih di kantor.
Masih di kantor.
Udah kalau gitu kita makan duluan aja nih.
Kasian Ci, unyilnya Oma nih.
Ayo, Ma, aku udah lapar.
Mama mau.
Itu Oma mau bantuin.
Mama bantuin ya.
Nanti biar Al nyusul aja.
Kita makan dulu aja.
Jadi gimana kondisi Dennis, dok?
Kami sudah mengupayakan yang terbaik.
Tapi Pak Denis tidak tertolong.

Kalau Bapak mau melihat jenazahnya, silakan, Pak.
Apa yang mau Dennis ceritakan di saat terakhir tadi?
Dan dia juga belum sempat bilang siapa keluarga Jessica.
Aku kenyang banget, Pak.
Aku masa udah habisin 3 croissant sama 2 blueberry cheesecake.
Iyalah, kamu makannya manis-manis semua, sayang.
Yang seringan ya.
Yaudah kita pulang yuk.
Oh, Jess ke toilet sebentar ya.
No, Mama bantu ya, sayang.
Hai, Pa.
kenapa berhenti pak
kenapa berhenti pak
Itu kan Irfan.
Kenapa ketemu Pak Chandra sama keluarganya di sini?
Kalau Pak Chandra dan istrinya lihat saya sama Jesse bisa panjang urusan.
Pak Irfan, apa kabar?
Eh, Pak Nino, baik saya.
Papa ngapain sih masih ramah tamah segala?
Dia itu kan udah menggagalkan operasi matanya Nino.
Pak, ayo Pak, kita duduk sebelah sana aja yuk. Ada yang kosong tuh.
Oke, Van, saya ke sana dulu.
Baik saya keluar aja.
Sebelum Jesse kembali dari toilet dan mereka semua melihat saya sama Jesse.
Halo, kamu ke sini segera ya.
Semoga Jessy belum muncul.
Kamu ke dalam.
Tungguin Jessy, dia lagi di toilet.
Saya ke mobil duluan.
Itu sahabat aku namanya Jessie.
Itu bukan temannya Elsa yang itu tuh?
Ada apa ya?
Iya no, jadi mama lihat dia waktu itu di rumah rehabnya Elsa.

Dia ada di sini ya?
Apa mungkin dia udah sembuh?
Temennya Elsa siapa?
Papa ingat gak sih, Pak?
Tadi ada Pak Irfan.
Sekarang ada Jesse.
Dia ngapain di sini?
Kayaknya dia sendiri deh, Pak.
Papa kok nggak ada?
Tadi kan gak bilang mau ke mana-mana.
Itu kan Nino, suaminya Elsa.
Aku tanya sama dia.
Kena nggak ya?
tapi ada itu
Aku
Aku coba tanya aja deh.